Kebahagiaan dia dan Tiara.
Kalian berdua karena namanya sama-sama Tiara.
Jadi nengok ya?
Gimana kalau misalkan tante kasih nama kamu?
Tiara cantik dan anak mama.
Kok kamu pindah tempat duduk ke sini?
Aku pengen banget deket kamu.
Aku udah jahat banget sama kamu.
Aku mau kita berteman dengan baik.
Gak apa-apa kan aku duduk sini?
Gak apa-apa Kak Tiara.
Malah aku senang banget deket kamu.
Tiara cantik sama Tiara.
Manis pasti suka banget sama makanan ini.
Ini mama ada di sini, sayang.
Mama bawain makanan buat kamu sama Tiara cantik.
Kok dia gak keluar-keluar ya?
Di sini Tiara cantik Tiara manis.
Nih Tante mau anterin makanan buat mereka.
Memang kelas berapa?
Pokoknya tingginya segini deh.
Kalian pasti tahu kan?
Tiara cantik sama Tiara manis.
Yang rambutnya panjang.
Kan? Tante pengen nganterin makanan ini kesukaan mereka.
Sini aku aja yang nganter Tante.
Ih, lepasin, lepasin, jangan, lepasin, lepasin.
Aku mau nganterin sendiri. Lepasin.
Enggak mau, lepasin, lepas.
Nggak mau.
Pada sekolah malah ganggu ibu ini.
Sana, sana, sana, sana. Ibu kenapa?
Bu. Tiara.
Saya mau ketemu Tiara anak saya sama temennya juga, namanya juga Tiara.
Oh, emang anak ibu kelas berapa?
Gak tahu, tapi Tiara tingginya segini, rambutnya panjang, terus tadi dia pakaian warnanya putih sama biru.
Oh, berarti anak ibu sekolahnya di swasta sana.
Boleh, Pak. Terima kasih banyak.
Nah, ini sekolahnya, Bu. Ibu tanya aja ke satpam nanti.
Makasih banyak ya.
Maaf Bu, mau cari siapa Bu?
Mau cari anak saya, Tiara.
Saya mau nganterin makanan buat dia.
Masa sih, Bu? Saya kok nggak pernah lihat ibu menjemput anaknya.
Emang saya nggak pernah jemput, Pak.
Maaf, Bu, Ibu sebaiknya pergi dari sini, Bu.
Loh, saya nggak mau pergi kalau misalkan sebelum saya kasih makanan ini ke Tiara.
Tidak bisa, Bu.
Tiara, Tiara cantik, Tiara manis. Lepasin, Pak. Ngapain sih narik-narik saya?
Maaf, Bu, Ibu sebaiknya pergi dari sini, Bu.
Kalau misalkan Bapak nggak percaya, panggil aja anak saya ke sini.
Tidak bisa, Bu.
Tiara, kenal Tiara nggak? Tiara anak saya, Tiara. Kenal anak saya kan Tiara? Tiara, Tiara, Tiara.
tiara tiara tiara
Lepasin saya pengen ketemu sama anak saya.
Tidak bisa, Bu.
Lepasin, Tiara.
Intan, aku bantuin kamu jualan ya.
Mau beli nggak?
Mau beli?
Uangnya pas ya.
Beli ini enak loh gorengannya.
Iya, mau beli nggak?
Mau beli berapa?
Alhamdulillah Tiara, gorengan aku habis.
Iya Intan, aku juga ikut senang.
Berkat kamu, semua teman-teman pada mau beli.
Oh ya, aku sisa ini buat kita berdua.
Wah, tau aja deh. Kalau aku lagi lapar.

Depan gerbang ada ibu-ibu.
Nyariin anaknya manggil-manggil nama kamu.
Mama aku deh. Ayo.
Ayo, Intan.
Intan. Ayo.
Ibu ini tuh gak gila. Ini mamanya Intan.
Sayang, dari tadi mama nyariin kamu. Pak, boleh tinggalin kita bertiga dulu nggak, Pak?
Iya. Maaf ya, Bu, atas kejadian yang barusan kita alami, Bu. Kami permisi, Bu. Iya. Mah, Mama.
Ke sini? Mama ke sini bawa makanan buat kalian. Kemarin mama kan udah beli tapi belum sempet kasih.
Makan kan? Iya, Tante.

Kamu baik banget. Kamu juga baik.
Kapan Ibu Aminah dan Luna datang ke rumah saya?
Biar Luna dan Ardi bertemu, biar mereka semakin akrab.
Luna dan Ardi kan jarang ketemu.
Gimana mereka mau saling suka kalau berjauhan?
Iya, saya tunggu ya kedatangannya.
Mama masih aja berusaha untuk jodohin aku.
Harus berapa kali aku bilang, mah?
Harus gimana aku jelasinnya, Tiara itu nggak butuh mama tiri.
Kalau Tiara punya ibu tiri.
Kamu itu jangan egois.
kamu harus pikirkan tiara
Kamu harus pikirkan, Tiara.
Tiara itu sudah besar.
Dia butuh bimbingan seorang ibu.
Kamu kan kerja setiap hari.
Pokoknya stop jodohin Ardi sama siapa pun.
Emangnya kamu bisa sendirian?
Bisa sendirian selamanya ngurusin Tiara.
Sekarang aja kamu malah ngurusin anak miskin itu.
Daripada ngurusin anak kamu sendiri.
Aku nggak bisa terima alasannya.
Pokoknya, apa pun alasannya.
Dengan siapa pun, Ardi nggak mau dijodohin, Ma.
Hah? Ibu tiri?
Aku gak mau punya ibu tiri.
Ini handphone mama.
Padahal untuk kebahagiaan dia dan Tiara.
Kalian berdua karena namanya sama-sama Tiara.
Jadi nengok ya.
Gimana kalau misalkan tante kasih nama kamu?
Dan anak mama.